Semoga Adriana panjang umur. Amin. Selalu sehat dan semua cita-citanya tercapai. Ya. Amin. Semoga jadi
Istri yang soleha. Amin. Makasih, Mas. Karena sudah malam, Be juga nggak mau ganggu. Be pamit dulu.
Ini akibat gue mau tidur nggak bersih-bersih masih pakai jam. Belum cuci muka.
Itu mimpi buruk banget nggak Adriana, lo harus tenang, lo harus tarik napas.
Lo harus tidur nyenyak lagi karena Mas B masih hidup. Mas B masih ada. Jangan panik, tenang. Oke.
Au, sakit. Kayak gue gak mimpi deh dia manggil nama gue ya. Siapa ya?
Aduh Adriana, kamu kenapa sih, Nak?
Aduh Dio, Dio diem dulu ya.
Mama juga panik nih jadi bingung.
Bangunin.
Kan disemprot.
Satu lagi.
Nggak bangun, semprot lagi nih.
Aduh, kamu kenapa sih?
Hantu apa sih, hantu apa?
Bingung jadinya Mama.
Siapa yang jadi hantu?
Ah, jangan nakutin mama dong.
Kamu diem dulu dia tadi aku ngeliat Mas B ada di situ.
Terus manggil Adriana, Adriana.
Adriana liat sendiri di jendela, Ma.
Be jadi hantu.
Emangnya Be itu udah mati ya, Pa?
Adriana, jangan suka ngarang bebas deh.
Kamu ngomong Be udah mati, mati bagaimana maksudmu?
Ya, tadi aku mimpi Mas B udah gak ada gitu, Mas.
Di pemakaman.
Kan mama jadi takut jadinya.
Be itu jadi hantu.
Tunggu dulu, tunggu, tunggu dulu, tunggu dulu.
Ah, kamu duduk situ ah.
Hah?
Ini pada parno semua, mama aja deh.
Kamu bisa bilang itu hantu dari mana?
Tadi aku lihat sendiri dengan mata kepalaku.
Uh.
Udah deh, ini semuanya bikin parno mama.
Lagian kamu juga sih, Adriana.
Percaya sama mimpi.
Percaya sama Tuhan.
Nih, percaya sama ini nih.
Mama bisa jatuh.
Mendingan mama cek.
Hantu-hantuannya.

nih percaya sama ini nih
nih percaya sama ini nih

Ih, ih, ih, aduh, ih, melorot nanti.
Dio, sini sini sini.
nih percaya sama ini nih

jentung kan di sini

Sini, di situ kamu bisa.
Ma.
ma mama jangan
Aduh, Dio, jangan dibuka dong pintunya, Ma.
Bisa diem gak semuanya?
Sentil nih atu-atu.
Aduh, gue gak mau lihat.
Adriana, Adriana kenapa?
adriana baik baik aja kan
ya b lah ma
Ini beneran kamu.
Ya B lah, Ma. Mas! Mas, ini beneran Mas B? Ini bukannya Mas B udah nggak ada?
Ada lagi apa maksudnya?
Meninggal? Enggak lah.
Enggak, buktiin, buktiin kalau ini beneran Mas B.
Adriana, apalagi yang harus Mas buktikan?
Udah deh, gak usah lebay.
Ini bener-bener Be suami kamu.
Kamu mau bukti apa lagi? Hah?
Eh, jangan senyum-senyum.
Kamu sekarang malam-malam gini datang?
Be mau mengucapkan.
Selamat ulang tahun buat Adriana.
Aduh, Mama jadi terharu.
Mama yang terharu ya?
Kenapa tadi Adriana bilang kalau Be sudah.
Bisa ketahuan kalau gue udah nyuruh Alex.
Untuk ngerjain dia.
Gini be.
Jadi sebenarnya Adriana tuh tadi mimpi buruk.
Mimpi doang sih, biasa aja.
Gak usah dipikirin.
Tapi sejujurnya, barusan Be.
Hampir aja memang.
Mengalami kecelakaan yang parah.
Sehingga Be akan meninggal.
Tapi alhamdulillah Allah berikan keselamatan buat Bay.
Padahal waktu itu Reva juga ada dalam.
Langsung kepikiran kamu kalau kecelakaan.
Padahal dia juga nggak tahu loh, Be.
Kalau kamu tadi hampir ketabrak.
Ah, mah, ikatan batin.
Mama, Be kemari sebenarnya mau.
Menyerahkan ini sebagai.
Ucapan ulang tahun semoga.
Adriana panjang umur. Amin.
Dan semua cita-citanya tercapai. Ya. Amin.
Semoga jadi istri yang
Makasih, Mas.
Karena sudah malam.
Be juga gak mau ganggu.
Kan sampai mama.
Mau kejedut pintu deh.
Aduh, kamu sih.
Orang Be juga gak kenapa-napa.
Kamu aja yang suka berlebihan.
Jadi hantu lah, inilah.
Itulah, lagian tuh datang.
Nyelamatin kamu ulang tahun.
Luntur nggak? Eh, luluh nggak?
Mama lihat ya, dia cuma kasih bunga.
Gak ngasih cincin, gak ngasih perhiasan.
Gak ngasih kado yang istimewa dan yang mahal.
Cuma ngasih bunga. Dan cuma satu, dua.
Tiga, empat, empat tangkai.
Adriana juga bisa beli sendiri. Dan satu lagi, Ma.
Dia juga ramah, dia juga sok manis.
Bukan hanya ke Adriana, tapi ke